Perhelatan SEA Games 2023 Kamboja telah berakhir.
Kontingen Indonesia berada di peringkat ketiga klasemen akhir dengan raihan 87 emas, 80 perak, dan 107 perunggu.
Salah satu dari medali itu disumbangkan oleh timnas basket 5 on 5 putri yang memboyong medali emas.
Dan timnas basket 3 on 3 putri yang meraih perunggu.
Terlepas dari kegagalan tim basket putra mempertahankan medali emas dalam pertandingan tersebut,
Sekretaris Jenderal Pengurus Pusat Persatuan Bola Basket Seluruh Indonesia Nirmala Dewi mengatakan,
Indonesia tak akan melakukan proses naturalisasi secara besar-besaran.
Seperti yang dilakukan oleh tuan rumah SEA Games 2023, Kamboja.
Kamboja diketahui memiliki 8 pemain naturalisasi asal Amerika Serikat.
Langkah itu dilakukan demi mengejar prestasi instan, yakni meraih medali emas.
Saat tampil di markas sendiri.
Namun rupanya para pemain naturalisasi Kamboja tak berkutik saat melawan Filipina pada babak final.
dengan kekalahan enam puluh sembilan delapan puluh
Lebih lanjut, Nirmala mengatakan naturalisasi besar-besaran justru hanya akan melahirkan dampak buruk pada masa mendatang.
Terutama terhadap peluang atlet lokal yang mempunyai potensi untuk tumbuh menjadi pebasket profesional.
Sejauh ini Indonesia memiliki 12 pemain naturalisasi dalam ajang olahraga basket.
Mereka terdiri atas 10 atlet putra dan 2 atlet putri.
Terakhir proses naturalisasi dilakukan terhadap Anthony Bean untuk basket putra.
Serta Kimberly Pierre Louis dan Peyton Alexis Witt untuk basket putri.
Kita lihat putra maupun putri, terutama tuan rumah.
Kemarin kita lihat memang banyak sekali pemain naturalisasi.
Apakah SEA Games berikutnya kita akan merubah tim kita mengikuti yang negara-negara pemenang?
Ketum sudah bicara, kita sudah menyepakati bahwa mungkin.

Jejak mereka. Kalau di sepak bola sudah mulai revolusi mental.
Dari kita juga sudah harus mulai. The next SEA Games gue harus lebih ready seperti pemain-pemain dunia.
Sementara itu, selepas berjuang dan mendapat hasil manis pada SEA Games 2022.
Timnas basket putri akan mengikuti dua kejuaraan besar, yaitu FIBA Asia dan Asian Games 2022.
Menatap dua acara besar itu, manajer Timnas Basket Putri Indonesia Christopher Tanuwijaya menegaskan.
Tidak mematok target muluk-muluk.
Sebaliknya, dua pertandingan itu nantinya akan dimaksimalkan untuk memberi kesempatan kepada para pemain muda.
Hasil seleksi Development Basketball League dan Liga Mahasiswa.
Bahkan Christopher sudah memasukkan beberapa nama ke Komite Olimpiade Indonesia.
Seperti Evangeline Clarissa Johan.
Sebetulnya kita akan mempergunakan.
Asian Games ini untuk memberikan jam terbang bagi yang muda-muda.
Jadi jangan berharap Asian Games ini nantinya akan oh dengan tim yang sama.
Justru kita akan memberikan kesempatan untuk yang muda-muda.
Kenapa? Supaya dari sekarang mereka udah dapat challenge yang berat.
Mereka udah dapat pengalaman yang tinggi.
Jadi itu akan semoga mempermudah jalannya mereka untuk SEA Games.
Seperti diketahui, timnas basket 3 on 3 putri pada Asian Games 2018 Jakarta terhenti pada babak perempat final.
Setelah kalah oleh Jepang 6.
Adapun timnas basket 5 on 5 putri juga kalah pada babak perempat final oleh Tiongkok.
Galih Putra, Jakarta.